Masa depan olahraga Indonesia terletak pada pembinaan usia dini.
Semakin banyak anak yang mau berkenalan dengan dunia olahraga.
Maka semakin banyak pula calon-calon atlet berbakat yang berada di puncak piramida pembinaan.
Tapi sebenarnya, bagaimana dunia olahraga di mata anak-anak Indonesia?
Maukah mereka menjadi atlet?